Berangkat dari semangat berhenti menjadi bangsa pengekspor bahan tambang mentah.
Menghasilkan sebuah program hilirisasi.
Sederhananya begini, hilirisasi adalah mengolah bahan tambang mentah menjadi produk olahan.
Untuk meningkatkan nilai tambah ataupun value added.
Aturan tersebut dituangkan dalam undang-undang dan peraturan turunannya.
Dampaknya ada pengusaha yang mematuhi, namun ada pula nih.
Yang membandel, bersikukuh tidak mengolah bahan tambang produksi.
Akankah pemerintah melunak menghadapi korporasi tambang raksasa di negeri ini?
Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama bahwa sebenarnya ini adalah salah satu payung hukum.
Ketika pemerintah ingin melakukan program hilirisasi.
Jadi tadi seperti informasi yang sudah saya sampaikan.
Hilirisasi itu adalah sebuah program agar kita nggak terus-terusan nih.
Kita punya batu bara, kita punya bauksit, kita punya timah.
Kita punya apalagi tembaga ya, kemudian kita punya emas.
Semuanya itu rame-rame.
Diekspor mentah aja gitu.
Ambil dari bumi Indonesia, dikeruk, kemudian ekspor, ekspor gitu.
Bangga banget gitu.
Dibilang kita punya banyak cadangan.
Itu kan akan habis pada satu saat.
Dan kita terus menerus melakukan hal itu.
Hingga akhirnya kita mengapresiasi program pemerintah melakukan hilirisasi.
Ke hilir tujuan industri kita.
Sehingga kita tidak lagi menjadi bangsa yang ekspor mineral mentah terus-menerus.
Ini adalah payung hukumnya.
Kita lihat bersama.
Berangkat dari Undang-Undang Minerba.
Kemudian diturunkan dalam PP nomor 23 tahun 2011.
Dan kemudian lebih spesifik lagi di Peraturan Menteri ESDM nomor 1 tahun 2004.
Saya tidak akan terlalu berpanjang-panjang di sini.
Karena intinya adalah bahwa ekspor hasil tambang mineral.
Hanya hasil pemurnian dan pengolahan.
Jadi tidak boleh lagi melakukan ekspor yang nggak diolah gitu loh.
Punya tembaga mentah-mentahnya nih diekspor.
Atau misalnya ada juga yang mengklaim.
Konsentrat kan sudah diolah, tapi kan ada persentase.
Jadi kalau lebih detail lagi, ada persentasenya berapa persen dia merupakan produk olahan gitu loh.
Jadi artinya ekspor boleh, tapi harus diolah dulu.
Oke, saya akan lebih spesifik ke sini.
Pasti mungkin Anda, saya, kita semua sekarang sering mendengar istilah smelter.
Apa sih sebenarnya smelter?
Sebuah lokasi untuk mengolah bahan tambang mentah.
Saya buat sangat sederhana agar kita bisa begitu paham meresapi.
Dan kemudian muncul rasa nasionalistis kita bahwa kita adalah bangsa yang besar.
Bisa lebih kaya dari saat ini.
Kita lihat bahwa tambang bauksit sebagai contoh.
Saya mengambil ini dari LPMUI.
Kemudian saya akan coba ilustrasikan.
Tambang bauksit misalnya.
Biasanya untuk bauksit ketika rilis ataupun riset ini dilakukan.
Untuk 1 ton bauksit itu harganya adalah, kita lihat bersama ya, bahwa ini memang sangat kecil.
Dan Anda tahu kalau untuk melakukan tambang penambangan bauksit itu kan alam kita dikeruk gitu.
Secara lingkungan, belum lagi aktivis lingkungan akan bilang yang lain-lain.
Ini baru boksit loh contohnya.
Lalu kemudian semangat pemerintah dengan hilirisasi adalah.
Ini bauksit ini kan tambang mentah nih dalam bentuk-bentuk bauksit yang awal ya.
Masuklah ke smelter, ini loh smelter.
Di sini dia dimurnikan, kemudian diolah.
Misalnya menjadi alumina.
misalnya menjadi alumina
Dari 1 ton bauksit ketika nanti sudah diolah di smelter ini.
Ini adalah tempat pengolahan bahan tambang mentah sehingga menjadi produk setengah jadi.
Atau bisa juga produk jadi gitu ya.
Menjadi alumina ini menjadi sekitar 650 kilogram.
Nih saya bawa untuk Anda.
Ini tadi 40, kita lihat nilainya 206 dolar.
Oke, ada yang mengkritisi tulisan saya jelek banget katanya.
Saya coba perbaiki deh.
Dari 40 dolar kalau kita olah jadi 206 dolar.
Berapa kali lipat? Lebih dari 5 kali lipat.
Itu hanya 1 ton gitu loh.
Kita kan per metrik ton, kemudian berapa ribu ton gitu, jutaan bahkan ya.
Bisa jadi 206, 5 kali lipat.
Oke lah, saya anggap kita mengolah menjadi hanya alumina saja, kemudian kita ekspor nih.
indonesia kan rakyatnya
Indonesia kan rajin ekspor ya.
Tapi rajin ekspornya mentah gitu loh.
Di olahan tersebut diekspor.
Misalnya industri aluminium ada di mana?
Di Jepang misalnya.
Sampailah itu di sini.
Anda tahu ketika dari alumina itu kemudian berubah menjadi aluminium.
Harganya beda lagi, men.
Lebih mahal lagi.
Menjadi memang sekitar 325 ribu kilogram.
Berapa harganya dari 206?
Lebih dari 500 dolar.
Dua kali lipat lebih besar.
Dari 40 dolar, kalau kita olah menjadi alumina saja.
Menjadi 206, naik 5 kali lipat.
Kalau bangsa ini lebih rajin lagi untuk mengolah menjadi aluminium.
Itu bisa dua kali lipat dari harga setengah jadinya.
Jadi 500. Anda bayangkan saja lebih sederhana.
Dari 40 dolar menjadi 500 dolar.
Kalau Anda sebagai pebisnis, saya nggak usah bicara bangsa.
Anda pilih mau produksi yang mana?
Kalau saya ini udah pasti pilih yang ini.
Lebih untung ngapain?
Lingkungannya juga rusak.
Harus berarti dong kalau kita mau produksi.
Dan Anda tahu aluminium untuk apa?
Saya ambil contoh sedikit saja.
Anda tahu mobil, motor Anda itu?
Itu membutuhkan ini loh.
Dan kemudian pesawat terbang tuh lebih mahal lagi kan.
Boeing, Airbus, dan lain sebagainya.
Itu butuh aluminium.
Tapi tahukah Anda?
Untuk produksi di dalam.
Negeri saja.
Bangsa ini memang penuh keanehan.
Tapi sebenarnya kita memang punya semangat yang sama.
Tidak menyalahkan tapi memperbaiki.
Karena lebih mudah dulu.
Ekspor aja mentah.
Kan lu nggak usah investasi untuk smelter.
Lu juga cuma butuh buruh-buruh yang bisa menambang bauksit.
Nggak butuh orang.
Nggak butuh orang yang skillful gitu loh.
Itu orang yang otaknya tuh maunya gampang aja gitu.
Saya kadang-kadang itu juga sih.
Tapi kalau dalam konteks ini ya saya sangat menyayangkan gitu.
Harusnya kita bisa lebih berarti lah gitu.
Kita memberikan value added yang lebih besar.
Dari 40 dolar kita bisa naikkan menjadi 500 dolar.
Ini contoh kecil saja.
Satu saja saya kasih contoh.
Dan hasil akhirnya luar biasa.
Apalagi kalau kita bisa membuat industri ini di dalam negeri.
Bangun di sini.
Pabrik di sini.
Bahan baku dari sini.
Setengah jadi, kemudian barang olahan aluminium juga ada di sini.
Gede banget ini negara.
Menurut saya kita nggak usah khawatir karena pasti sumbangannya akan sangat besar.
Jadi begitu ya.
Kalau misalnya smelter itu sederhana seperti ini.
Jadi diolah di smelter itu adalah sebuah tempat untuk memproses bahan tambang.
Jangan mentah melulu.
Tapi kemudian kita olah menjadi setengah jadi.
Ujung-ujungnya kan kita uang ya.
Ekonomi itu adalah akar dari segala keputusan.
Penerimaan negara sektor tambang trennya tahun 2012 misalnya.
Kemudian 2014 28 triliun.
Setelah diimplementasikan yang namanya ekspor mineral harus diolah terlebih dahulu.
Ternyata terbukti mengalami tren positif.
Sempat memang hingga Agustus ya.
hingga agustus dua ribu enam belas kita cenderung stagnan ya
memang cenderung stagnan
memang cenderung stagnan
memang cenderung stagnan
memang cenderung stagnan
memang cenderung stagnan
memang cenderung stagnan
memang tidak heran ya
Permintaan, demand, kemudian negara-negara industri seperti Tiongkok.
Memang pertumbuhan ekonominya melemah.
Sehingga demand terhadap komoditas juga mengalami penurunan.
Sehingga 29,3 triliun rupiah hingga Agustus 2016.
Tapi pada 2017 pemerintah memproyeksi bisa naik kok menjadi 32 triliun rupiah.
Kalau tadi misalnya kita bisa naikkan dari bauksit kita olah ke alumina saja.
Itu 5 kali lipat dari angka-angka ini.
Ilustrasinya mungkin seperti itu ya.
Jadi bisa lebih tinggi lagi penerimaan negara dari sektor tambang.
Kalau memang itu benar-benar diimplementasikan.
Sekarang saya lebih spesifik kepada smelter.
Mengapa sih banyak banget yang malas bangun smelter?
Mungkin hanya mereka dan Tuhan yang tahu mengapa.
Karena kalau dari segi ekonominya pasti untung.
Kadang-kadang ada juga alasan-alasan politik tingkat tinggi yang kita hanya bisa menduga-duga akhirnya.
Kita lihat beberapa proses atau realisasi pembangunan smelter.
Ada yang sudah masuk ke tahap untuk AMDAL ya.
Dari jumlah IUP, IUP itu adalah izin usaha pertambangan.
Kemudian selanjutnya adalah yang sudah groundbreaking nih.
Dari jumlah IUP-nya 18 sudah 15.
Tidak begitu buruk ya.
Artinya sudah ada willingness.
Kemudian sudah masuk tahap konstruksi dari 18 sudah 13 nih smelternya gitu.
Jumlah smelter yang sudah masuk tahap konstruksi dari 8.
Berarti ada 5 nih yang nggak bangun-bangun tuh smelternya.
Mungkin ekonomi lagi sulit, jadi masih menahan terlebih dahulu mungkin ya.
Oke, masuk ke akhir konstruksi.
Ada 9 EUP semuanya sudah membangun smelter.
Ini oke nih ya, akhir konstruksi.
Jadi udah dalam fase terakhir untuk pembangunan konstruksi smelter.
Lalu untuk tahap produksi hanya tinggal 3 lagi kok.
Yang belum ya.
Dari 28 yang punya IUP per September 2015.
dua puluh lima yang sudah membangun smelter
Tapi ada loh yang belakangan mencuat namanya.
Ramai sekali diperbincangkan menjelang 12 Januari.
Mengapa 12 Januari menjadi titik krusial?
Karena 12 Januari permen tadi ataupun juga peraturan Menteri SDM tadi itu akan berakhir.
Per hari ini sebenarnya ya.
Hari ini terakhir bahwa ketika mereka sudah bangun smelter, besok dibuka tuh keran ekspor.
Tapi produk olahan gitu.
Tapi ada yang mempertanyakan komitmen sebuah perusahaan tambang raksasa asal Phoenix, Amerika Serikat.
Oh, oh, siapa dia?
Kita lihat bersama.
Tarik ulur smelter Freeport ini memang menarik ya.
Pada awalnya, pada awal diimplementasikan larangan ekspor mineral mentah.
Mereka tuh ada niat baik loh.
Mereka mau bangun smelter gitu.
Awalnya di Gersik, kemudian pindah ke Papua ya.
Yang kayak gitu.
Atau kemudian masuk lagi, kita kan udah punya smelter.
Kita udah punya di Gresik.
Tapi terlepas dari itu, saya ke motif ekonomi kembali.
Saya beritahu pada Anda bahwa pendapatan Freeport memang mengalami penurunan ya.
Seiring juga dengan penurunan permintaan komoditas di pasar global.
Tapi kita lihat data laporan keuangan Freeport McMoRan menunjukkan.
Bahwa ketika pun terjadi penurunan dari 20,92 miliar dolar Amerika turun menjadi 15,88 miliar dolar Amerika.
Kontribusi dari Freeport Indonesia itu selalu sangat signifikan.
Kita lihat tahun 2013 dari 20,9 triliun Freeport Indonesia.
Jadi mereka tuh beroperasi di Amerika Utara, kemudian ada juga Amerika Selatan, kemudian ada juga di Indonesia.
Jadi kontribusi Indonesia, negara kita nih, negara tempat kita lahir dan dibesarkan.
Di bumi kita nih ketika mereka melakukan eksploitasi tembaga dan emas yang ada di Papua.
Saudara-saudara kita yang di Papua.
Berkontribusi sangat signifikan, 4,09 miliar dolar Amerika.
Begitu penting Indonesia untuk Freeport McMoRan.
Perusahaan tambang raksasa asal Amerika Serikat yang pasti menyumbang juga cukup besar.
Untuk ekonomi negara adidaya.
Di Amerika Serikat.
Anda tahu berapa untuk membangun satu smelter saja?
Itu sekitar 1 miliar hingga 2 miliar dolar Amerika.
Untuk investasi membangun smelter.
Tapi mereka tampaknya kalau dari angka nggak ada masalah lah ya.
Karena kan mereka juga mungkin pemerintah kita kan cukup akomodatif sebenarnya.
Tapi kalau misalnya untuk membangun saja mereka sulit, lah kita mau.

Kalau kita balik lagi ke 5 poin yang disepakati sebagai renegosiasi kontrak karya dengan Freeport.
Itu lebih spesifik lagi.
Bahwa saya ingin menjelaskan, kita itu negara yang harusnya punya bargaining position.
Tapi tidak lepas memang.
Politik tingkat tinggi, apalagi menghadapi negara adidaya sebesar Amerika Serikat.
Apalagi nanti mau punya presiden baru yang katanya itu sangat protect, sangat mahfum tentang ekonomi karena pebisnis ya.
Donald Trump, kita emang harus pintar-pintar bermanuver untuk melakukan negosiasi dengan mereka.
Program Nawacita terimplementasi menjadi rumah kedaulatan Kementerian ESDM dengan target membangun kedaulatan negeri dan sumber daya mineral.
Salah satu dari 9 program strategis adalah hilirisasi industri mineral dan batubara.
Sudah di tangan Presiden menurut Menteri Jonan, kita tunggu besok.
Apa poin tambang yang akan diteken Presiden Joko Widodo?
Semoga Pak Presiden berkomitmen penuh dan tidak mengkhianati nawacita.